Hari ini, 15 Agustus 2020, Provinsi Jawa Tengah merayakan ulang tahunnya ke-70 tahun.
Seiring dalam masa pandemi COVID-19, peringatan ulang tahun pun mengambil tema.
Jateng Peduli Sesama, di mana pemerintah mengajak masyarakat untuk peduli.
Dan berbagi dengan sesama agar cepat melewati krisis kesehatan dan ekonomi.
Yang terjadi secara global.
Ulang tahun Provinsi Jawa Tengah ke-70 yang jatuh pada 15 Agustus 2020.
Diperingati secara sederhana dengan gelaran upacara di halaman kantor.
Gubernur Jawa Tengah, Jalan Pahlawan Semarang, Sabtu pagi.
Tak menghilangkan identitas diri dari tradisi dan budaya.
Seluruh peserta upacara mengenakan kostum adat Jawa Tengah.
Baik pria maupun wanita.
Dan seiring dalam kondisi masa pandemi, protokol kesehatan pencegahan COVID-19.
Diberlakukan di mana jumlah peserta upacara dibatasi tak lebih dari 100 orang.
Di mana seluruhnya wajib mengenakan masker dan berbaris dengan berjarak.
Tak terkecuali Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo yang bertindak sebagai inspektur upacara.
Dalam sambutannya, Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo menyampaikan keprihatinannya.
Bila di saat ulang tahun ke-70, kondisi Jawa Tengah ada di zona merah.
Di mana sekitar 11.000 lebih warga terinfeksi COVID-19.
Dengan angka kematian 1.000 orang lebih.
Tak hanya itu, Ganjar juga menyampaikan krisis ekonomi yang terjadi.
Akibat wabah COVID-19 sehingga pihaknya.
Mengajak seluruh warganya untuk bergerak saling membantu, berbagi dan peduli dengan sesama.
Ketika provinsi ini merayakan ulang tahun ke-70.
Lebih saudara kita telah tertular.
Lebih di antaranya alhamdulillah sembuh.
Sekian dirawat dan 1.000 lebih meninggal dunia.
Semoga husnul khotimah.
Dan membuat sempoyongan.
Jangan sekali-kali kita berpikiran.
Atau bahkan menghambat upaya pencegahan dan penanggulangan.
Karena upaya ini akan terus kita lakukan sekuat-kuatnya.
Tema Jateng Peduli Sesama diharapkan dapat melecut warga Jawa Tengah.
Menumbuhkan rasa kemanusiaan.
Di tengah krisis kesehatan dan ekonomi yang terjadi saat ini.
Kita buat Jateng Peduli Sesama.
Sebenarnya konteksnya karena masyarakat juga lagi perlu bantuan.
Jadi saya dengan Pak Wagub berbagi tugas terus.
Ke selatan, saya ke utara terus.
Agar bisa mengedukasi masyarakat.
Termasuk bagaimana kita berbagi ya sembako.
Ya pertolongan, ada UKM.
Ada pondok pesantren.
Pada upacara peringatan ulang tahun ke-70.
Pemerintah Provinsi Jawa Tengah memberikan apresiasi kepada
Aparatur Sipil Negara atau ASN yang mengabdi lebih dari 20 tahun.
Bantuan sembako untuk santri dan panti asuhan.
Beasiswa bagi pelajar dan mahasiswa berprestasi.
Hingga bantuan mobil ambulans untuk mengangkut jenazah.
Udah sangat peduli sih.
Ya kan dilihat dari itu udah memberi bantuan sama mahasiswa yang berprestasi.
Terus tadi dikasih itu mobil jenazah dari PMI juga.
Jawa Tengah sendiri ditetapkan sebagai provinsi di Pulau Jawa.
Melalui undang-undang yang keluar pada tanggal 15 Agustus 1955.
Jawa Tengah dibagi dalam 29 kabupaten dan 6 kota madya.
Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah.